Harimau jenis benggala bernama Juve ini sedang menjalani isolasi di dalam kandang tertutup Taman Marga Satwa Ragunan, Jakarta Selatan.
Juve sempat viral setelah unggahan Ketua Animal Defender Doni Herdaru pada 14 Desember lalu.
Dalam unggahannya, Doni mempertanyakan kondisi badan Juve yang kurus.
Dokter hewan Taman Marga Satwa Ragunan menjelaskan, sejak sebulan lalu terdapat infeksi pada saluran urinasi Juve.
Saat ini Juve sedang dalam proses pemulihan.
Sakitnya di bagian saluran urinasi ya, saluran kencing di situ.
Ada berbagai macam faktor ya sebenarnya. Paling utama sebenarnya terinfeksi bakteri biasanya.
Staf Layanan Informasi dan Kehumasan Taman Marga Satwa Ragunan menambahkan.
Saat ini Juve membutuhkan istirahat dan harus menjalani isolasi.
Untuk mempercepat proses penyembuhannya.
Sekarang ada di kandang isolasi ya. Di sana masih dia beraktivitas, istirahat ya.
Jadi tidak boleh banyak keluar dulu sementara ini ya.
Saat tim CNN Indonesia TV melihat Juve secara langsung di kandang isolasi tertutup, kondisinya mulai membaik. Gyopkinski.